Isu kesehatan ini memang menjadi alasan utama sejumlah negara melarang penggunaan vape.
Namun tidak hanya menggunakan saja, bahkan jika ada warga asing yang kedapatan membawa vape.
Juga ada sanksi yang menanti.
Dan berikut adalah negara-negara yang melarang penggunaan vape atau rokok elektrik.
Yang telah kami himpun dari Detikcom.
Kita lihat bersama, vape dilarang di mana saja.
Kita lihat jawabannya. Yang pertama ini adalah negara Thailand.
Di mana di Thailand ini ada juga menjadi satu negara yang di Asia Tenggara.
Yang memiliki aturan ketat mengenai penggunaan vape ya.
Vape atau rokok elektrik dan juga isiannya ini dianggap ilegal.
Dan jika kedapatan menggunakan vape akan terancam dengan pidana maksimal 10 tahun penjara bagi pengguna.
Namun begitu pula bagi penjualnya yang ada di sana atau para penyuplai vape ini.
Juga terancam hukuman maksimal 5 tahun penjara ya.
dan pada tahun dua ribu tujuh belas
Lalu pemerintah Thailand ini juga sempat melarang impor bahkan ekspor dari alat-alat pembuat vape.
Untuk itu pemerintah Thailand ini sangat melarang keras bagi para warga negara asing.
Yang mau masuk ke negaranya atau ke Thailand ini dengan membawa vape ya.
Jadi bagi Anda, sekali lagi jika pengguna vape atau para vapor-vapor yang ada di Indonesia.
Ketika Anda jalan-jalan atau ingin wisata ke Thailand.
Jangan lupa untuk tinggal dulu vape-nya karena dilarang di negara ini.
Daripada nantinya jadi kena denda ya.
Kita beralih ke negara selanjutnya.
Kita beralih ke negara selanjutnya.
Ini dia, negara selanjutnya adalah negara Korea Selatan.
Ini awalnya bermula dari sebuah imbauan.
Pemerintah Korea Selatan ini bersikeras untuk mendorong dengan aktif para warganya.
Untuk tidak lagi menggunakan vape atau rokok elektrik.
Alasan utama adalah alasan kesehatan.
Lantaran pada Oktober 2019 lalu.
Pemerintah Korea Selatan ini mendapati sebuah kasus di mana warganya.
Yang merupakan pengguna vape dilarikan ke rumah sakit.
Akibat penyakit pneumonia.
Nah, sejumlah toserba pun kemudian.
Menghentikan seluruh penjualan dari rokok elektrik beraroma atau vape.
Yang diproduksi oleh perusahaan Amerika Serikat.
Atau dikenal dengan nama Juul Labs ya.
Mulai Oktober 2019 lalu.
Dan vape atau rokok elektrik ini kemudian.
Mulai populer awalnya di Korea Selatan pada tahun 2007.
Dan menyumbang bahkan sebenarnya.
Kalau dari angka.
jadi ini adalah lima belas miliar dolar amerika serikat
Atau setara dengan 255 triliun ya.
Dari pasar tembakau.
Namun berdasarkan pertimbangan kesehatan.
Tadi sudah disampaikan ada warga negara yang sudah terdeteksi.
Dan sudah dinyatakan bahwa.
Terkena penyakit pneumonia akibat adanya vape.
Maka dari itu penggunaan vape ini di Korea Selatan kemudian dilarang.
Kita cek negara-negara selanjutnya.
Ini dia Amerika Serikat.
Meski dikenal sebagai salah satu produsen.
Rokok elektrik atau vape terbesar.
Ini sebenarnya adalah penyumbang terbesar di dunia.
Dikenal juga sebagai produsen.
Nyatanya Amerika Serikat ini justru membatasi penggunaan vape.
Karena berdasarkan hasil temuan di Amerika Serikat.
pada sejak tahun dua ribu sembilan belas
Tepatnya pada bulan Maret.
Ada sekitar 2.000 orang.
Yang dilarikan ke rumah sakit.
Dan berdasarkan datanya ternyata.
Di antaranya ini meninggal dunia.
Lantaran adanya penyakit yang ditimbulkan.
Usai pemakaian vape atau rokok elektrik.
Peraturan pelarangan atau pembatasan dari vape ini sendiri di Amerika Serikat.
Diberikan kepada masing-masing negara bagian di Amerika Serikat.
Menjadi negara bagian pertama yang melarang penggunaan vape di Michigan.
Oke, selanjutnya kita beralih ke negara keempat.
Ini dia, negara Turki.
Ya, Turki juga melarang keras penggunaan vape.
Bahkan Presiden Turki Erdogan ini juga tidak membiarkan perusahaan vape bahkan berdiri.
Tidak diperbolehkan ya untuk berdiri di Turki.
Dan juga seluruh perusahaan-perusahaan yang ada di sana juga tidak boleh memproduksi produknya di Turki.
Karena pemerintah Turki juga dikenal memiliki sikap yang tegas.
sikap yang tegas terhadap masalah rokok
Kalau dari data di tahun 2017.
Pemerintah Turki ini juga sempat melarang peredaran iklan dan juga produksi produk tembakau.
dan terbukti pada tahun dua ribu enam belas

Jadi itu tadi beberapa negara-negara lain.
Yang juga sudah menerapkan aturan pelarangan penggunaan vape atau penggunaan vape atau penggunaan rokok elektrik.
Tapi kalau di Indonesia sendiri memang masih menjadi wacana ya begitu ya.
Untuk itu, untuk mengetahui apa sebenarnya dampak dari vape ini bagi kesehatan,
Terutama bagi pernafasan. Sudah bergabung bersama kita di sini ada Dr. Feni Fitriani Taufik.
Yang merupakan dokter spesialis paru.
Nanti kita akan bertanya dengan Dr. Feni.
Kira-kira apa ya bahaya-bahaya yang ditimbulkan?
Karena selama ini banyak pastinya ya yang berasumsi bahwa apabila kita menggunakan vape,
Ini akan menjadi salah satu alternatif untuk menghindari atau untuk mengurangi konsumsi rokok, ya kan?
Pasti bagi Anda yang suka juga mengkonsumsi vape, pasti itu jadi salah satu alasannya.
Tapi kita akan tanya langsung, ini sudah bergabung bersama kita di sini.